Jembatan ini menghubungkan Desa Tirtohargo dan Desa Parangtritis.
Dalam sudut kota kali ini kita akan mengunjungi Puro Mangkunegaran atau Istana Mangkunegaran.
Itu orang desa mereka beli alat-alat mahal buat konten.
Kalau kita harus mengeluh langsung tambah sakit.
Kemarin kita udah sebutin di episode sebelumnya ya.
Dengan pemeriksaan tusuk jari.
Ada Yang botak, botak. Siapa?
Bumbu sama goreng.
Biarlah kayak misalnya Abraham, Widi, atau Arki jadi mentor mereka lah gitu.